Diperiksa nih truk nih.
Puasa kita menjalankan di bulan Ramadan.
Hanya 1 tahun sekali.
Kelihatannya kebanyakan capek.
Menjalankan puasa dengan benar.
Akan menjadi salah satu bekal kita di akhirat.
Dan juga mendatangkan rasa rindu.
Setelah bulan puasa itu lewat.
Mana yang lain sih?
Sepi banget daripada nggak ada orang.
Gimana kalau di
Tuh kan masih gelap.
Lah.
Gimana kalau
Kita tuh ditibanin ini loh ntar.
Denger. Tadi.
Pengajian.
Ya udah gak ada orang.
Kok jadi gelap ya?
Lampunya di mana?
gak gue gak berani disini

Om.
Gak boleh ketangkep nih gue.
Ketangkep bisa itu.
Gua.
Polisi masih ngejar gua terus.
Nggak ada kerjaan lain apa?
Nangkep koruptor kek.
Gue mesti ngerubah penampilan.
Polisi nggak bakalan kenalin gue.
Siapa nih yang main petasan?
Bilangin sama mama lu.
Hei, jangan lari!
Mau melanggar undang-undang lu.
Gua laporin polisi.
Sasaran belum kami temukan.
Kami juga belum menemukan apa-apa di sana.
Kalau begitu kalian berdua cari di sana.
Ini baju nggak ada di toko.
Jangan cuma mesinnya.
Gak ada yang punya.
Ini pasti belum jauh.
Geser, geser. 75, 75.

Itu anaknya pangku.
Aduh, kita kehilangan jejak si Jackie nih.
Iya, kayaknya udah terlalu jauh.
Kita harus cari dia sampai dapat.
Eh, tunggu dulu.
aduh mau kali
Aduh, Pak. Bau kali. Aduh, nggak ada.
Kok ada orang mirip kamu?
Itu sih emang orang bener.
Gue nih.
Gue udah
Duitnya.
Udah mati kali gue.
gak ada isnet
Jangan-jangan Allah telah mengampuni dosaku.
Jadi gue dimasukin surga.
Eh, gimana sih lu?
Main tarik-tarik aja.
Allah.
Mata lihat tuh.

Tapi menurut saya enggak, Mbak.
Itu orang yang pengen jadi kambing.
Tapi tetap orang.
Manusia apa bandot nih?
Baunya kagak enak bener.
Ane mau tanya sama ente.
Ente ini sebenarnya siapa nih?
Ente jawab yang jujur.
Kagak demen aneh kalau ente bohong-bohong.
Gitu. Jangan diem aja, ditanyain diem aja sih.
Apa ente jangan-jangan Iman? Musafir yang selama ini aneh tunggu-tunggu. Ente Iman?
Terus aja dah, langsung mau jawab. Ane iman iya Ustad. Ente kagak bisa kasih celah dikit ya.
Enggak, Pak Ustadz. Enggak, Pak Ustadz. Ane ini benar-benar iman. Iman bin Syafi'i bin Abdullah bin Laden bin Toib bin Mustafa Musafir yang.
Ustaz tunggu. Ini iman. Iman. Ente bener iman. Iman, Pak Ustaz. Kagak bohong.
Ente jadi benar-benar iman. Iman, Iman, subhanallah, iman.

Makmur nih, gemuk nih badan ente nih.
Nih aneh semuanya nih udah mikir yang bentar, bentar, bentar ya.
Ente bener iman?
Bentar, bentar, bentar ya.
Ane bilangin sama Ustadz ente dulu.
Aneh nanti jadi kagak enak hati.
Ya, ente ada-ada aja.
Masa ente mau dimasukin peti mati?
Kagak usah laporan sama Ustadz aneh.
Akhirnya engkau datangkan orang yang selama ini.
Ane tunggu ya Allah.
Terima kasih Allah. Alhamdulillah.